Bismillahirrahmanirrahim. Pak Asyik Kiai Asep Hasbullah, Pak Budi PR, Pak Sony, Pak Robi, Pak Bu Neneng, Pak Badar, Bu Elsa, ada Bu Lina, ada Pak Mario Teguh.
Dan yang terhormat para undangan sekalian.
Para anggota pengurus daripada Partai Berkarya.
Serta ormas-ormas yang hadir pada hari ini.
Yang saya cintai dan banggakan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Inti-intinya marilah kita panjatkan puji syukur.
Kehadirat Tuhan Yang Maha Kuasa.
Karena rahmat dan ridhonya.
Kita dapat berkumpul bersama.
Di dalam 2 hari ini.
Apa yang kita telah tentukan.
Selama Rapimnas ini bisa membawa.
Karena kita memang di sini berjuang untuk rakyat.
Bukan untuk diri kita sendiri.
Marilah kita rapatkan barisan.
Untuk Indonesia yang lebih maju.
Lebih adil dan makmur.
Dan kita telah mencanangkan.
Target target dalam pemilu legislatif.
Yang akan dilakukan bulan April.

Dan semoga apa yang kita canangkan.
Dan segenap jajaran.
Kader Partai Berkarya.
Oleh Tuhan Yang Maha Kuasa.
Apa yang kita cita-citakan.
Dengan 80 kursi bisa diwujudkan. Dan
Dengan reposisi yang ada ini.
Dan mandat yang diberikan kepada saya.
Sebagai Ketua Umum.
Saya akan gunakan sebaik-baiknya.
Dan kembali tetap.
Kita harus bersama-sama.
Untuk membesarkan partai ini.
Target-target yang telah ditetapkan.
Dan mudah-mudahan juga.
Para pengurus DPW.
Akan bisa segera mewujudkan.
Yang belum terwujud.
Masih ada kurang lebih 60 DPD.
Kiranya bisa segera diwujudkan.
Di daerahnya masing-masing.
Dan juga menetapkan.
Adapun dari.
Pusat akan dalam waktu.
Belum 7 hari.
Akan bisa ditetapkan.
Karena waktu yang singkat.
Kami akan melantik diri sendiri.
Untuk segera bekerja.
Yang diperlukan bukan seremonial.
Tapi bukti kerja nyata kita.
JDL, mulai JDL hari ini.
Kalau saya sebutkan partai.
Sekali layar terkembang.
Sudut kita.
Billahi taufiq wal hidayah.
Wassalamualaikum warahmatullahi.